Irfan itu ternyata udah punya anak ya, Nin?
Kok kamu gak pernah cerita sama saya?
Anaknya Om Irfan laki-laki atau perempuan?
Perempuan deh. Kalau nggak salah namanya Jessie.
Jesse sekarang tinggal di mana?
Lagi di luar kota.
Di luar kota.
Masih kecil atau umur berapa?
Om Irfan kan masih muda.
kamu sih mana
Pak.
Kak.
Kondisi Bu Sofia sudah sangat lemah saat dibawa ke sini.
Bayinya berhasil kami keluarkan melalui tindakan operasi.
Nyawa Bu Sofia tidak tertolong, Pak.
Aku gak punya siapa-siapa lagi, Kak.
Saya permisi, Pak.
Ya, terima kasih, Suster.
Aku gak punya apa-apa lagi, Kak.
Kenapa kakak tinggalin aku, Kak?
Aku gak punya siapa-siapa.
Aku harus gimana?
Yang sabar ya.
Emang sudah waktunya kakak kamu meninggalkan kamu ya.
Saya turut berduka cita atas meninggalnya kakak kamu.
Makasih ya, Pak.
Bapak sudah menolong saya.
Itu sudah merupakan kewajiban saya sebagai sesama manusia untuk saling tolong menolong.
Kamu yang sabar ya.
Saya mau bantu kamu, nak.
Saya baru aja merintis usaha kecil-kecilan membuat furniture.
Kalau kamu berminat, kamu bisa ikut saya sebagai tukang.
ini serius pak
saya mau pak
Aku.
Sudah lama ya kita nggak ketemu.
Sekarang kamu makin sukses.
Ya, ini kan sebenarnya karena kesempatan hidup kedua yang Bapak berikan pada saya.
Saya sama sekali nggak nyangka kalau ternyata dunia begitu sempit.
Pak Irfan dengan papa saya saling kenal?
Pak Nino, ini bukan cuma kenal.
Tapi bahwa Pak Nino ini yang nyelamatin saya dari kecelakaan 29 tahun yang lalu.
Ini kejadian yang sangat kebetulan.
Tapi kebetulan saya harus nganterin ini ke anak saya.
Ya, jadi saya sedang buru-buru.
Tapi nanti kalau saya ada kontak dengan Pak Chandra,
Ini saya udah urusan dengan anak Bapak.
Gitu ya, Pak Nino, Pak Chandra.
Om Irfan itu ternyata udah punya anak ya, Nin?
Kok kamu gak pernah cerita sama saya?
Anaknya Om Irfan laki-laki atau perempuan?
Kalau nggak salah namanya Jessy.
Jessy sekarang tinggal di mana?
Lagi di luar kota.
Di luar kota.
Masih kecil atau umur berapa?
Om Irfan kan masih muda.
Udah besar juga.
Gak jauh lah umurnya dari aku.
Soalnya Om Irfan kan juga nikah muda.
Tapi pernah dilihatin fotonya sama Om Irfan?
Enggak, belum pernah.
Cuma nanti kalau ada.
Ada waktu kosong.
Mungkin Om Irfan mau nemuin aku sama anaknya.
Ya udah, nanti kalau misalkan kamu ketemuan sama anaknya Om Irfan.
Biar supaya saya kenal sekalian.
Apa sih tumben banget, Mas?
Aku jadi penasaran.
Kamu nanya detail banget loh.
Kenapa emang kamu mau ketemu sama dia?
Ya pengen tahu aja.
Kan saudara kamu juga.
Oh, kamu mau banding bandingin aku sama anak kamu Irfan ya?
Apaan sih kamu?
bukan begitu maksudnya
Bukan begitu maksud saya.
Ya kan saya pingin.
Pingin kenal karena dia juga saudara kamu.
Kenapa mikirnya kayak gitu sih?
Istri aku kan sekarang kan udah gendut, lagi hamil.
Terus anaknya Om Irfan pasti cantik.
Ma, Mama tenang aja.
Iya sayang, mama kamu itu perempuan yang paling cantik di dunia.
Asalkan gak marah marah.
Oh, jadi kalau aku lagi marah-marah aku nggak cantik gitu.
Bilang aja kalau aku nggak cantik.
Mah, Mama jangan marah-marah.
Ya sayang, mama gak marah-marah kok.
Nah, gitu dong.
Kita balik ke rumah dulu ya.
Ganti baju, habis itu baru deh Bandung.
Nanti mampir pom bensin dulu ya, Pak.
Ih, kok di sini kamu, sayang?
Aku beli kue buat teman-teman aku di panti asuhan.
Aku dulu tinggal di sana.
Kenapa Rena bisa ada di panti asuhan ya?
Bukannya dia anak Andin dan Aldebaran.
Aku bener bener gak nyangka, Pa.
Kalau ternyata Pak Irfan itu.
Selain klien di kantor aku.
Dia juga ternyata omnya Andin.
Dan sekarang aku baru tahu kalau papa kenal dengan dia.
Bahkan papa pernah bantu Pak Irfan dulunya.
Kalau dia itu omnya Andin.
Berarti yang meninggal pada saat kecelakaan itu mama kandungnya.
selamatormalah pak flavors

jadi cukup juga sisit ke bottoms